Saudara, meski tahapan pemilihan presiden tinggal menunggu pelantikan presiden dan wakil presiden,
Tapi residu pertentangan masih membekas nampaknya antara PD Perjuangan dan juga keluarga Presiden Joko Widodo.
Berbagai diksi penolakan bahkan status keanggotaan keluarga Jokowi diungkit oleh elit PDIP.
Meski ada upaya presiden terpilih untuk merangkul semua pihak pasca Pilpres ini, saudara.
Pertanyaannya, apakah PDIP ini benar-benar telah menutup pintunya untuk keluarga Presiden Joko Widodo?
Dan mengapa pula ini elit PDIP kerap menyerang Joko Widodo dan juga Gibran?
Meski gelaran Pilpres ini sudah selesai, kita bahas bersama di Kompas Petang.
Sudah ada Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia, Mas Burhanuddin Muhtadi.
Dan juga pengajar Fakultas Hukum Unhas, Bang Hamid Awaludin yang telah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Salam sehat, Mas Burhan dan juga Bang Hamid.
Saya ke Bang Hamid dulu. Bang Hamid, ini Anda membacanya seperti apa nih?
Pernyataan terbaru dari Ketum PDIP Megawati Soekarno Putri yang bilang.
Itu harus disiplin dan jangan bohong.
Jadi pertama, penekanan jangan disiplin itu berlaku internal.
Ya, disiplin, teguh, memegang prinsip.
Nah, ada pun soal kejujuran itu berlaku kepada internal para kader, para pengurus, dan kepada publik.
Ini kan konteksnya menghadapi pemilu kada ini kan.
Ibu Mega mengirim pesan kepada publik.
Partai saya sekarang mengutamakan integritas daripada yang lain.
Nah, begitu juga kepada para kader.
Wahai kader, calon pemimpin daerah, Anda harus utamakan integritas Anda.
Kalau dulu-dulu kan tema yang diusung PDP itu kan adalah tema pembebasan, kebebasan dan demokrasi kan.
Nah, sekarang saya kira khusus pemilu kada ini dibawa kepemimpinan Ibu Megawati, dia mengusung tema utama integriti.
Kalau dalam jabarannya itu ya jujur, jangan berkata bohong, dan sebagainya dan seterusnya.
Oke, ini mention kata tidak bohong ini nih berkaca pada pengalaman masa lalu kah?
Mungkin ada yang seperti memention kader-kader sebelumnya, ada Bobi Nasution.
Raka, kemudian ada Presiden Joko Widodo sendiri.
Karena kalau selama ini kan kita lihat yang secara lantang mengkritikan.
Ini dari ketum PDIP sendiri menyatakan kader PDIP jangan bohong.
Apakah Anda juga melihat itu, Bang Hamid?
Ya, secara eksplisit sebenarnya ya beliau mengirim pesan itu juga.
Bahwa kader PDIP berdasarkan pengalaman empirik selama ini.
Terutama menjelang pemilu kemarin, ya banyak hal yang ditafsirkan kebohongan.
Dan karena itu tolong jangan Anda berbohong.
Cukup nih, saya mengalami nih dibohongin, kira-kira gitu ya.
Ke depan khusus pemilu kada jangan terulang lagi tuh.
Itu makna terdalam dari pesan Ketua Umum PDIP Perjuangan.
Oke, untuk pilkada sebaiknya kader jangan bohongi saya lagi deh.
Ada pesan tersirat yang disampaikan oleh Megawati Soekarno Putri ini?
Mas Hasto kan memakai bahasa kalau istilah komunikasi politik low context ya.
Jadi bahasa yang to the point.
Jadi mudah sekali untuk ditafsirkan.
Dengan menyebut bahwa Gibran berbohong.
Sementara Ibu Mega itu memakai bahasa sebaliknya.
Jadi satu bahasa yang membutuhkan penafsiran atau interpretasi tersendiri.
Terkait dengan apa dan mengapa pernyataan tersebut disampaikan.
Disampaikan di depan para calon kepala daerah yang akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Dan disampaikan dalam konteks pentingnya menjaga integritas calon pemimpin nasional ataupun lokal.
Jadi orang dengan mudah mengaitkan.
Pernyataan Ibu Mega dengan apa yang sebelumnya disebut oleh Mas Hasto.
Dan kalau kemudian benar tafsiran itu.
Berarti menunjukkan apa yang disampaikan oleh Mas Hasto sebagai sekjen.
Itu ya representasi dari pernyataan Ibu Mega.
Jadi itu yang menjelaskan mengapa Sekjen PD Perjuangan.
Ya, mengeluarkan pernyataan yang dialamatkan kepada keluarga besar Jokowi.
Ibu Mega dan pd Perjuangan terkait dengan Pilpres 2024.
Kemudian Mas Burhan sendiri nanti melihatnya apakah kritikan ataupun serangan dalam tanda kutip.
Yang dilontarkan oleh PDIP baik dari Hasto maupun secara tidak tersirat oleh
Megawati Soekarno Putri ini akan terus berlanjut?
Iya, jadi ini bukan residu pilpres mata ya.
Dan kita tahu Ibu Mega punya karakter.
Jadi sejak insiden 2004 dengan Pak SBY.
Udah 20 tahun itu berlalu dan sampai sekarang kita belum menemukan pertemuan antara Ibu Mega dengan Pak SBY.
Dan bisa jadi efek terhadap Pak Jokowi juga bisa selama itu.
Tetapi yang ingin saya katakan adalah.
Ini bukan hanya urusan personal sebenarnya.
Ini ada urusan paradigmatik terkait dengan perbedaan cara pandang.
Jadi dalam Yasir ya.
Dalam politik itu ada istilah market driven atau voter driven strategy.
Versus yang disebut dengan istilah ini.
Nah, Ibu Mega itu lebih yang kedua.
Jadi makanya beliau agak kurang begitu suka memakai pendekatan popularitas.
Nah, Pak Jokowi itu lebih yang pertama.
Apa yang diinginkan oleh publik.
Itu kalau istilah teknisnya namanya policy party.
Nah, Ibu Mega itu pengen mengubah perilaku pemilih.
Dia ikut apa yang diinginkan oleh pemilih.
Jadi ini sebenarnya perbedaan cara pandang.
Yang sudah terlihat sejak menit pertama.
Dan itu yang menjelaskan mengapa Ibu Mega menyebut Pak Jokowi sebagai petugas partai.
Karena dalam konteks elektoral.
Yang disebut tadi istilahnya policy.
Calon pemimpin nasional itu alat atau aparat partai.
Termasuk dalam soal Piala Dunia U20.
Dan sementara Pak Jokowi maunya.
Kenapa harus melarang Israel?
Ini kalau kita lihat ini ada perbedaan pandangan.
Ranting, kemudian cabang PDIP sendiri.
Pertemuan antara Joko Widodo dan juga Megawati Soekarno Putri.
Jadi sekali lagi saya sepakat dengan Mas Burhan.
Ini persoalan paradigma dalam berpolitik.
Kalau paradigma Pak Jokowi sangat pragmatis.
Ibu Mega sangat idealistik.
Paradigmanya itu adalah paradigma.
Saya tidak terlalu banyak mengharap dan membayangkan.
Ibu Mega akan melakukan komunikasi dengan keluarga Jokowi dalam waktu dekat.
Kemungkinan kecil ya itu akan terjadi ya Pak Hamid ya?
Jadi apa pun yang dikatakan Hasto.
Menurut saya itu refleksi dari jalan pikiran Ibu Megawati.
Hanya cara menyampaikannya yang beda.
Ya mungkin juga karena jam terbang dalam politik.
Saya tidak melihat memang ada kemungkinan.
Terjadi pertemuan dan silaturahmi yang dibayangkan orang.
Antara keluarga Ibu Mega.
PDIP dengan keluarga atau dinasti Jokowi.
Kemudian jika kita kaitkan dengan kekecewaan begitu yang dialami oleh PDIP.
Dan juga Megawati terhadap Joko Widodo ini.
Hingga saat ini pertemuan antara Prabowo Subianto.
Dan juga Megawati Soekarno Putri ini.
Harus menyiapkan diri untuk menyaksikan.
Residu pilpres akan berlangsung lebih lama yang kita duga ya.
Ibu Mega tidak ada masalah dengan Pak Prabowo.
Dan banyak juga pihak yang menyebut.
Ibu Megalah yang menyediakan karpet merah.
Waktu Pak Prabowo ingin pulang dari Jordania.
Mas Gibran akhirnya menjadi cawapres Pak Prabowo.
Usulan pertamanya datang dari Pak Prabowo.
Saya menyebut di Kompas TV sebagai.
Ibu Mega dan Pak Prabowo sebagai.
Jadi tidak ada masalah dengan Pak Prabowo.
Baik antara Pak Jokowi dengan Ibu Mega.
Ada masalah yang sangat serius.
Antara Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Misalnya ya, tetapi dengan syarat.
Jarak dengan Pak Jokowi. Kalau syaratnya.
Seperti itu melihat karakter Pak Prabowo.
Orang yang pernah membantunya sepertinya.
Term semacam itu dipenuhi.
Berarti ini Bang Hamid ini berarti.
Bahwa ke depannya ini PDIP sudah jelas.
Sebagai oposisi di pemerintahan ke depan.
Persepsi Bu Mega dan para kadernya.
Begitu pula saya kira bangsa kita.
Prabowo kalau harus menerima.
Ibu Mega dan para kadernya.
Apakah betul benar-benar nih?
Prabowo dan juga Megawati ini.
Kita nantikan di dinamika politiknya akan seperti apa ke depan.
Terima kasih pengajar Fakultas Hukum.
Dan juga pengamat politik.
Jadi Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Telah bergabung bersama kami di Kompas Petang.